Pendidikan terbaik itu adalah panutan. Ya. Banyak orang tua ya kasih tahu anak, you nggak boleh gini, nggak.
Boleh, tapi dia sendiri ngawur. It doesn't work that way. Anak sekarang nggak mau terima. Kalau saya ajarin anak-anak saya.
Jangan main-main ya di luar. Lalu dia keluar kerja, dia dengar, wah bapak itu tukang main di luar. Ya, tukang judi lah, perempuan.
Anak ini itu, gimana saya bisa mengconvince anak-anak saya. Saya pagi bangun jam 5, 5.30 sampai hari ini.
Saya tetap bangun jam 5, 5.30. 8 o'clock sudah di kantor karena saya harus lihat ibu saya dulu.
Ya, saya datang ke sebelah, jenguk ibu saya baru kantor. Kalau enggak saya jam 7, 7 saya udah di
Kantor dan my life is plain ya. Jam 5, jam 6 udah balik. Ya, saya nggak hang out, ya. Bukan nggak seneng hang.
Saya pikir there is the most important opportunity. Saya satu-satunya kesempatan makan sama istri. Karena enggak.
Saya nggak bisa makan sama istri. Ya. Jadi saya treasure suatu family value. Ya, saya jujur Maggie ya, sekarang ini.
Saya lihat sesuatu yang cantik atau beautiful, I'm not interested. Karena saya tidak mau menyakitkan istri saya. Saya nggak mau nyakitin istri saya.
Kaset, dia ikut saya hampir 50 tahun.
Saya selalu bilang begini, Megi, nasi yang perempuan ini sebetulnya bukan bisa jadi apa?
Interviewer, enggak. Nasibnya perempuan itu lihat suaminya. Kalau suaminya baik ya, perempuan itu nasib baik. Dia boleh hebat,
Ya, tapi kalau suaminya nggak baik, menurut saya is a sad story. Ya, makanya saya nggak mau nyakiti istri.
Jadi orang tua itu memang harus menjadi panutan. Satu kata aja, panutan. Contoh yang baik untuk anak-anaknya, nanti anak-anaknya akan dengan sendirinya begitu ya.
Tidak dengan sendirinya, tetap harus ada pengawasan, penuntunan, pengarahan, harus dijelaskan ya. Baik secara fisik yang sudah menjadi panutan.